Oke, bergabung bersama kami ada Hana Suryani, Ketua Asosiasi Pengusaha Hiburan Jakarta untuk membahas seperti apa kemudian langkah-langkah yang diambil terkait dengan penutupan hiburan malam di DKI Jakarta.
Ibu Hana, selamat malam.
Halo, selamat malam Mbak Puspa.
Oke, Ibu Hana, kami ingin tahu hasil audiensi beberapa waktu lalu bersama dengan Pemprov DKI Jakarta mengenai desakan dibukanya hiburan malam di PSBB transisi ini seperti apa, Bu?
Ya, tadi kami diterima di dalam oleh kepala kabus halo. Ya. Ya, diterima oleh perwakilan gubernur ya. Gitu.
Nah, di sana kami satu yaitu tadi betul hasilnya bahwa sebenarnya TDUP itu kan berlapis ya. Ada di kami ini punya salah satu restoran juga. Nah, itu akhirnya diperbolehkan buka.
Nah, untuk yang kedua, dalam waktu dekat ini dari perwakilan gubernur, Dinas Pariwisata akan mengakomodir kami dengan tim gugus tugas COVID-19.
Karena untuk masalah pembukaan ini juga salah satunya adalah atas dasar rekomendasi atau keputusan dari tim gugus tugas COVID-19 dan tim epidemiologi.
Epidemiologi seperti itu.
Kayak kemarin kan sudah izin bioskop itu sudah dibuka, tapi akhirnya Karena rekomendasi dari tim gugus tugas COVID-19 itu akhirnya kan dicabut lagi, ditunda lagi. nggak boleh beroperasi.
Jadi intinya gini Mbak Puspa dan masyarakat semua, industri hiburan ini saya berjuang untuk tidak distigmakan negatif.
Apalagi sekarang ada beberapa.
Wawancara, ada beberapa stigma juga.
Bahwa corona itu pertama kali ditemukan di hiburan.
Ini tolong diluruskan dulu, itu bukan di hiburan, itu di restoran.
Dan tempat yang pertama kali terkena itu sekarang sudah bukan, Mbak.
Sementara hiburan itu akhirnya dikasih belum ada kepastian.
Kami sudah 4 bulan tidak ada kepastian.
Jadi gini, kalau kita melihat gelagatnya atau arahan dari.
Pemerintah adalah ini kan COVID-19 ini belum ada solusi.
Oke, katanya sekarang sudah ada vaksin, itu masih on the way.
Nah, tapi kan adalah bagaimana kita ini berdamai dengan si COVID-19, yaitu beriringan kesehatan kita jaga, ya, ekonomi bergerak.
Nah, sayangnya 4 bulan kami ditutup itu tidak pernah ada upaya dari pemerintah pusat maupun daerah.
Atau pihak-pihak lain, instansi terkait lainnya yang mau mengupayakan mencari solusi.
Yuk bagaimana misalnya mencari kami untuk diskusi, cari protokol-protokol yang ketat seperti apa.
Monggo kasih ke kami.
Dan kami pasti akan jalankan.
Itu sudah terbukti.
Waktu COVID-19 masuk ke Indonesia, liburan itu masih diperbolehkan buka.
Dan kami sudah dikasih protokol satu COVID-19.
Lalu COVID-19 sudah masuk ke Indonesia, itu kami dapat lagi protokol tambahan.
Protokol COVID-19 yang kedua gitu, gelombang keduanya.
Dikasih lagi, dijalankan, dijalankan.
Nah, jadi lalu pada saat PSBB ini ada di Indonesia, sekarang ini sudah ada.
Nah, kami mau dibuka, ini diulur-ulur.
Dengan catatan, dengan apa, tudingan.
Bahwa protokolnya nanti sulit.
Nggak nih dijalanin.
Bisa nggak nih dijalankan physical distancing?
Karena kan di protokol ketiga ini, kerangka ketiga ini, pemerintah itu agak beda ya.
Setelah PSBB itu kita diharuskan bermasker.
Ini agak beda nih protokolnya.
Jadi diharuskan bermasker salah satunya.
Jadi lebih ketat begitu ya Bu Hana?
Lebih ketat, ya.
Tapi apakah itu ada apa namanya penolakan?
Tidak ada, Mbak.
Kami siap menjalankan itu semua.
Ya, lalu tudingan ini kepada industri hiburan yang bahwa katanya nanti akan dikenakan apa namanya apabila dibuka.
Akan menciptakan klaster baru.
Itu tuduhan, Mbak, tudingan.
Sekarang saya tanya, apakah sekarang yang terjadi di fase 1?
Usaha-usaha yang sudah dibuka di fase 1.
Apakah mereka protokolnya dijalankan?
Maksud saya gini, pelanggaran itu jangan digeneralisir atau disamaratakan.
Disudutkan ke satu, stigmakan ke satu industri aja.
Pelanggaran itu terjadi hanya karena individu.
Mari kita gini, contoh kalau jalanan semua orang banyak nggak pakai helm.
Apakah jalanannya kita tutup? Kan tidak.
Artinya stigma itu bukan hanya ditujukan kepada tempat hiburan malam.
Tapi juga untuk para pekerjanya begitu ya, Bu Hana?
Pekerja dan ini gini, Mbak.
Ini masalah pelanggaran itu oknum.
Ada bisa dari pengunjungnya, ada bisa karyawan kelalaian.
Atau bisa dari pengusaha yang lalai.
Tapi Bu Hana sejak sampai saat
Lalai, mari kita tindak.
Nah, sekarang apakah restoran, hotel, dan lain-lain.
Sekarang gini, sekali kembali lagi.
Industri pariwisata di bidang saya, hiburan itu di bawah anggota saya.
Itu tanda daftar usahanya itu paling tinggi, Mbak.
Dan itu sudah melalui perizinan yang lengkap.
Yang mana perizinan kami itu sekarang itu agak.
Sekarang sudah melalui sertifikasi ya.
Karyawannya disertifikasi, usahanya disertifikasi.
Itu izin yang legal, usaha yang legal.
Mari kita lihat sama-sama apakah Pemprov sekarang sudah ketat.
Kami diketat-ketati nih.
Bu Hana, Ada berapa banyak? Hiburan dituding-tuding. Oke, ada berapa banyak pemilik perusahaan hiburan malam?
Pekerja hiburan malam yang kemudian sampai sekarang mungkin tidak jelas.
Pendapatannya dari mana, untuk penghidupannya juga dari mana.
Ada datanya, Bu?
Itu yang kami sedang perjuangkan, Mbak.
Sebenarnya pengusaha sendiri juga.
Apa namanya, sudah sekarat ya.
Tapi ini desakan kalau karyawan.
Kan kita hitungnya lebih.
Contoh ada satu grup isinya bisa ribuan loh karyawannya.
Kalau kita mengacu kepada pengusahanya, oke.
Pengusahanya rugi, iya, ini juga investasi investor negara.
Mereka juga penggerak roda ekonomi.
Harusnya diperhatikan, iya.
Cuman kalau kita hitung kepala.
Mungkin kayak shareholder dari sebuah perusahaan bisa 10 orang ya kan.
Tapi kan kalau pekerjanya kan ribuan.
Nah, setelah kita data.
Menurut Dinas Pariwisata juga ternyata sampai 19.000 se-Jakarta ini.
Lebih banyak loh dari yang kena COVID.
Bu Hana, jika kita tahu ini masa PSBB transisi diperpanjang.
Jika nantinya memang ketika sudah diperpanjang dan akan berakhir.
Apa agenda atau apa yang akan dilakukan juga oleh teman-teman?
Dari Asosiasi Pengusaha Hiburan di Jakarta.
Hiburan malam khususnya.
Untuk mencari keadilan atas semua ini?
Kenapa sampai kami bergerak hari ini?
Karena di depan mata kami disuguhkan ketidakadilan.
Bagaimana kami disuruh tutup?
Kami yang punya izin jelas legal.
Mari kita sama-sama tracing ke seluruh Jakarta ini.
Mereka buka, Mbak, semua restoran.
Tapi dengan tidak berizin ya.
Tidak berizin dan operasionalnya usahanya seperti apa namanya hiburan.
Yaitu seperti bar, seperti klub.
Menyajikan musik yang gegap gempita.
Artinya masih buka mereka ya?
Nah, mereka buka dan banyak yang ternyata tidak punya izin.
Itu disuguhkan kepada kami.
Terus kami harus bagaimana, Mbak?
Saya harus bagaimana mengakomodir suara-suara ini.
Makanya mau nggak mau udah deh.
Yuk kita bersuara aja.
Semoga Bapak Gubernur, yuk kita cari solusi Mbak intinya.
Sekarang gini, kalau kita di stop kayak gini.
Ini semua aset mati.
Manusianya juga bisa mati gitu.
Masa tidak ada solusi, Mbak?
Dari negara ini, Mbak.
Untuk kita bagaimana berjalan antara kesehatan.
Berimbang dengan apa namanya ekonomi.
Mari kita sama-sama dong cari solusi.
Cari solusi untuk mengizinkan kembali industri hiburan malam.
Tapi tetap dengan protokol kesehatan yang ketat begitu ya.
Dan teman teman dari Asosiasi Pengusaha Hiburan Jakarta.
Akan menerima itu.
Bu Hana Suryani, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih, Mbak.